Yang Maha Pengasih dan Pemurah.
Yang Maha Penyembuh.
Selamatkanlah istri hamba.
Bulu kuduku berdiri ya.
Pamit keluar dulu ya.
Lu? Aku keluar dulu.
Saya minta tambahan honornya, Mas ya.
Karena berat sekali, Mas, ngadepin.
Penghuni rumah ini, Mas.
Nggak masalah sih kalau soal itu, tapi.
Ini bener gak nih?
Hantunya udah gak ada.
Udah percaya sama saya aja, Mas.
Saya jamin udah bersih.
Rumah ini dari hantu, Mas.
Kalau soal tambahan ya.
Yang penting hantunya udah nggak ada. Ah, udah.
Ini buat Bapak semua ya.
Tapi benar udah nggak ada hantunya kan?
Bakal saya kasih garansi.
Rumah ini aman, Mas.
makasih banyak pak
Ada nih, lega.
Kamu tuh ditipu tau gak?
Dan kamu percaya sama orang itu.
Ini kok suaranya masih ada ya?
Ya karena dia tuh penipu.
Katanya udah diusir.
Kalau nggak percaya,
Kita cek aja ke depan.
Nggak usah ngajak-ngajak dong.
Takut nih gua.
Pura-pura jadi orang pinter.
Apa itu gangguan rumah itu?
Oonnya itu orang kaya.
Percaya aja sama gue.
Lo tenang aja.
Lu mau pergi dari sini?
Atau gue telepon polisi sekarang, hah?
Gua mendingan pergi dari sini, Bang.
Setannya udah beres.
Pinter-pinter jadi orang, heran deh.
Mas, gua kan nyuruh nyarinya orang pinter.
Buat ngusir hantu.
Kenapa lu baunya penipu ke rumah gua?
Oh, jangan-jangan lu kerja sama sama tuh orang ya?
Hah? Bagi hasil lo berdua.
Ngaku. Enggak, Mas.
Tadi tuh aku nganu.
Tadi aku tuh dapat kenalan, katanya dia tuh orang pinter.
Aku ketemu di samping pasar gitu.
Ya wes, aku bawa ke sini.
Lo nyari di pasar?
Lu gak sekalian cari di comberan aja.
Jadi sekarang percayakan sama saya.
Kalau saya ini nggak mungkin nyakitin.
Kamu. Saya ke
Saya cuma pengen minta tolong.
Ini maaf banget ya.
Gue gak tau apa-apa.
Lo itu siapa sih sebenarnya?
Hantu atau bukan?
Saya yakin kalau saya ini bukan hantu.
Saya minta untuk kita untuk cari tahu.
Siapa saya sebenarnya.
Sayang.
kamu mau balik
Dulu ya.
Arsila nunggu aku di rumah.
Kamu cepet bangun ya.
Kita semua nunggu kamu.
Besok aku ke sini lagi.
aku pulang dulu ya
Berarti aku gak bisa pulang dong.
Aku nunggu hujan aja deh.
Baru aku pulang nanti.
Aku nunggu ujiannya selesai baru aku pulang.
Aku nemenin kamu di sini ya.
Gue coba dengerin deh semua keluh kesah lu.
Kan tadi lu sempet bilang kalau lu itu bukan hantu.
Sebenarnya lo itu apa sih?
Terus kenapa harus gue ini gangguin kayak gini?
Pertama saya mau bilang makasih karena.
Kamu mau dengerin omongan saya.
Tapi sebenarnya saya juga nggak tahu.
Kenapa saya jadi kayak gini?
Kamu untuk bantuin saya.
Ini badan saya kenapa?
Kenapa lampunya mati?
Generatornya sedang coba dinyalakan.
Barusan kita kena korslet karena habis kesambar petir.
Sebentar, Pak, saya panggil dokter.
Suster cepat.
Ini badan aku udah mulai menghilang.
Sebentar ya sayang ya.
Sebentar lagi akan hidup.
Kamu tunggu ya.
Tolong Bapak keluar dulu.
Iya dokter, cepat ya dokter ya.
Kalau kamu masih sayang sama suami dan anak kamu.
Jantung kamu berdetak.
Gimana ceritanya belum kelar loh.
Gue gak yakin nih kalau dia ngilang.
Kamu apa-apaan sih?
Hah? Kayak kambing mau dipotong aja.
Pakai teriak-teriak segala.
Aduh, bukan gitu, Mas.
Masalahnya itu hantu.
Alhamdulillah, kantinnya wis entek.
Berasa aneh nggak?
Kamu tuh gimana sih jadi wong? Hah?
Ada diusir, nggak ada.
Boyok malah dicari-cari. Jadi wong tuh harus konsisten.
Masalahnya dia tadi lagi cerita.
Eh, lagi setengah jalan, ngilang tiba-tiba.
Kan gue penasaran, kepo.
Ah, nggak punya sopan santun jadi hantu.
Ya sudah.
Udah, sekarang gini aja.
Boyo nafsi-nafsi, dunia dia tuh dunia halus.
Boyo dunia kita tuh dunia nyata.
Gak usah dicampur aduin lagi.
Mumet aku jadinya mikirin kamu.
Udah deh, kagak ngerti apa-apa.
Laper gue yang ada begini.
Cari makan dulu ya, ntar ya.
Gimana sih kamu? Gak sopan banget jadi orang.
Nggak nawarin lagi cari makan.
Tapi jangan-jangan masih ada.
Kalau dia datang lagi, boyo aku bisa mati.
Berdiri di sini. Mas, aku melu.
Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Pemurah.
Yang Maha Penyembuh.
Hamba mohon ya Allah.
Selamatkanlah istri hamba.
Hamba mohon ya Allah.
Hamba mohon kesembuhan darimu ya Allah.
Ayo Putri, kalau kamu masih sayang sama suami dan anak kamu.
Jantung kamu berdetak.
Kembalikan Putri ya Allah.
Aku dan Arsila masih membutuhkan Putri, ya Allah.
Izinkan Putri tetap berada di tengah-tengah kami, ya Allah.
Dokter.
jantung putri sudah berdetak normal
dokter gimana istri saya selamat kan
Peralatan medisnya bisa berfungsi lagi kan?
Jantung Putri sudah berdetak normal.
Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah kamu kembali lagi, sayang.
Aku tahu kamu masih sayang sama kita.

Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih Allah.
Badan aku udah kembali lagi.
Aku pikir aku bakal menghilang selamanya.
Tapi sebelum menghilang aku harus cari tahu dulu.
Siapa sebenarnya aku?
Bima ke mana sih?
Sepertinya dia emang terganggu deh dengan kehadiran aku.

dia pasti akan datang ke sini
Lebih baik aku pergi.
Kok bisa keluar dari rumah saya?
Bukan cuma denger doang.